Assalamualaikum, Ustadz.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ah, saya mau ke tempatnya Ustadz Sepuh.
Sebelumnya saya minta maaf.
Saya yakin kalau kamu berhijab.
Pasti akan terlihat lebih cantik lagi.
Mau ke mana?
Ovi mau ke mana?
Antum tempatnya dose.
Siapa yang mau kabur?
Apa-apa gua terus yang disalahin.
Banyak-banyak istighfar antum.
Dosa antum bejibun.
Banyaknya luar biasa.
Berat siksa kuburnya.
Karena itu adalah peraturan yang berlaku.
Di pesantren sini.
Dan yang antum.
Beserta teman-teman antum lakukan.
Itu adalah perbuatan.
Dan antum tidak patuh.
Antum santri blangsak.
Jangan seenak itu kamu mengatakan belangsak.
Apalagi terhadap saudara kamu sama muslim.
Kata belangsak itu adalah perbuatan yang tidak baik.
Tugas santri itu mempelajari ilmu agama.
Bukan malah menghakimi sesama santri.
Kalau kamu sering menghakimi saudara kamu sesama santri seperti ini.
Itu kamu sudah menzolimi.
Sesama santri itu harus saling mengayomi.
Satu hal lagi, Faruk.
Karena Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda.
Muslim yang baik adalah orang yang merasa aman dari gangguan lisan dan tangannya.
Hadis riwayat Muslim.
Dia dan teman-temannya telah berulang-ulang melakukan kesalahan.
Dan beberapa kali melakukan perbuatan dosa.
Kalau kita melihat orang muslim itu melakukan dosa.
Lalu kita mencacinya.
Itu bukan sikap seorang muslim.
Muslim yang beriman adalah muslim yang akan menasehati dengan baik.
Agar mereka sadar.
Kalau perlu, ajak berbicara empat mata agar orang lain tidak tahu.
Jadi kesalahan apa yang kamu lakukan, Opi?
Saya benar-benar takut, Ustadz Sepuh.
Waktu saya dijadiin alat peraga buat praktek mandiin jenazah.
Saya benar-benar takut ngebayangin diri saya sendiri.
Kayak mayit yang mau dimandiin.
Saya ketiduran di depan warung.
Pas saya bangun, tau-tau udah tengah malam.
saya kembali ke rumah
Ke pesantren.
Eh, malah disalahin sama mereka.
Karena Faang, Apoy, sama Tommy udah nggak ada.
Apakah Opi bersalah karena rasa ketakutannya?
Dan apakah Opi harus disalahkan karena kepergian tiga temannya?
Sebaiknya berkatalah yang baik.
wah ketemu dia lagi
Assalamualaikum. Assalamualaikum Ustadz.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Ah, saya mau ke tempatnya Ustadz Sepuh.
Sebelumnya saya minta maaf.
Saya yakin kalau kamu berhijab pasti akan terlihat lebih cantik lagi.
Iya sih Ustadz, tapi saya lagi mau hijabin hati saya dulu.
Soalnya kan percuma berhijab tapi hatinya busuk.
Kamu salah mengartikannya.
Berhijab itu menutup aurat.
Pupuskan dulu yang wajib.
Untuk urusan hati, biarlah menjadi urusan Allah SWT.
Mohon maaf, tadi saya tidak sengaja mendengar pembicaraan kamu dengan Ustadz Zainal.
Tapi saya setuju dengan Ustadz Zainal.
Yang insya Allah jika kita memakai hijab akan memberikan keselamatan kita di dunia dan di akhirat.
Mau ah.
Ada.
Ke mana sih?
tidak ada yang bisa dikira
aduh kemana sih
Kok pergi gak ngajak-ngajak gue?
Ngapain juga gue harus mikirin mereka.
Pokoknya gue harus tetap di sini.
Gue harus bertahan di sini.
Gue gak boleh ikut mereka.
Tujuan gue di sini kan.
Gue pengen tobat.
Lo beramal soleh, udah.
Kalau.
saya ingin berdoa
Keluar.
Pasti gue bakalan nyopet lagi.
Nauzubillah min dzalik deh.
Om Ovi sedih ya?
Emang udah takdirnya kali, Mus.
Tapi Om harus tetap di sini.
Ada yang mandiin.
Kalau di luar sana.
om tidak ada yang mengurusin
Kan Om sebatang kara.
Gak punya keluarga.
Gak punya bini, gak punya anak.
Vi.
Dalam surat At-Taubah ayat 40.
Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, Om.
Janganlah kamu berduka cita.
Sesungguhnya Allah bersama kita.
Itu bunyinya gimana dalam Al-Quran?
Musa bacain ya, Om.
Tambahan suara ente mantep banget.
Maafkan saya, Ustadz Sepuh.
Sepertinya saya gagal.
Sampai akhirnya mereka saat ini.
Kabur dari pesantren.
Ustadz Jainal nggak perlu minta maaf.
Ustadz Jainal itu nggak salah.
Mereka itu memang berbeda.
Dari santri kita yang ada di sini.
Mereka biasa hidup bebas.
Nah, sekarang dengan adanya peraturan-peraturan di sini.
Mereka merasa terkekang.
Tapi mungkin memang.
Sayanya yang salah, Ustadz Sepuh.
Saya ini masih kurang sabar.
Dalam menyampaikan kepada mereka pelajaran yang harus mereka terima.
Ustadz Jenal udah benar.
Ustadz Zainal udah mendidik mereka semaksimal mungkin.
Cuma mereka yang belum bisa menerimanya dengan ikhlas.